Tua yang nggak punya hati nurani. Sekarang Santi tanya sama ibu. Ibu tahu Maya dalam keadaan kritis di rumah sakit. Ibu tahu? Ibu tahu dia ada di rumah sakit. Paling juga karena masalah.
Menstruasi yang gak lancar kan? Sungguh, ibu benar-benar orang tua yang gak punya perasaan sedikit pun. Ibu gak pernah mau peduli sama anak-anak ibu. Ibu itu cuma mementingkan materi, sehingga membutakan hati nurani ibu. Bicara apa kamu? Berani sekali kamu bicara seperti itu sama ibu. Oh, ternyata ini yang membutakan hati nurani ibu. Ibu sudah dikuasai oleh nafsu setan ternyata. Tutup mulut kamu. Jangan pernah kamu bicara seperti itu sama ibu. Jangan kamu urusi masalah
Rasa saya juga tidak perlu berlama-lama di rumah ini. Tapi satu hal, Bu, yang harus Ibu ingat. Jangan
Pernah menyesal kalau sampai terjadi sesuatu sama anak-anak.
Ibu. Saya betul-betul tidak.
Harta saya. Mas, saya benar-benar mencintai Mas. Saya tidak mau Mas dimiliki oleh wanita.
Lain. Percaya pada saya, Mas. Tutup, tutup mulut kamu. Gara-gara kamu, Maya menderita, mengerti kamu? Ya, halo, ada apa? Pak, ini Atun. Iya, ada apa?
Pak, Ibu Maya udah beberapa hari di rumah sakit, Pak.
Di ruang ICU.
Terus belum juga sadar-sadar, Pak.
Ibu masuk rumah sakit.